Hujan es disertai angin kencang menerjang Kota Sukabumi Rabu sore.
Akibatnya sejumlah pohon dan reklame tumbang menimpa kendaraan dan bangunan.
Dua orang penumpang sebuah mobil harus dilarikan ke rumah sakit akibat tertimpa pohon tumbang.
Sedikitnya 11 batang pohon di Kota Sukabumi tumbang dan menimpa 10 kendaraan.
Sementara dua papan reklame roboh menimpa rumah serta pertokoan.
Jaringan listrik PLN pun padam di 5 titik akibat terputus oleh pohon tumbang.
Sementara itu, sepasang suami istri yang tengah berada dalam salah satu mobil yang tertimpa pohon.
Harus dievakuasi dan dirawat di RSUD Syamsudin, Kota Sukabumi.
Tadi sih baru keluar dari gerbang, nggak segitu hujannya, masih kecil.
Tiba-tiba pas depan Pradita gelap, nggak kayak kabut tapi gelap banget.
Mau jalan juga susah, jadi berhenti dulu sebentar.
Baru berhenti, tiba-tiba udah jatuh. Jadi benar jangan waktu.
Dari data yang dihimpun,
Setidaknya ada 13 titik di Kota Sukabumi yang porak-poranda diterjang hujan dan angin kencang.
Awal tadi yang saya terima 8, kemudian ada tambahan lagi jadi.
13 titik. 13 titik yang mengalami kepadatan karena diakibatkan pohon tumbang oleh.
Angin. Ya, di tiap-tiap titik itu ada beberapa kendaraan yang tertimpa, sebagian besar mobil.
Dan Satpol PP Kota Sukabumi langsung membersihkan akses jalan yang terhalang pohon.